Saya agak bingung, ini ahli, ahli hukum atau ahli ekonomi.
Karena tadi pendapatnya itu sudah melebihi ahli hukum.
Pertanyaan saya, sekiranya pun benar tuduhan Anda.
Jokowi melakukan tindak pidana korupsi.
Jokowi melakukan pelanggaran undang-undang APBN.
Jokowi melanggar tidak minta persetujuan dari DPR. Pertanyaannya,
Dan oleh karena itulah pemohon mengatakan pemilu dibatalkan dan diulang.
Pertanyaannya, apakah MK, Majelis Mahkamah Konstitusi,
Berwenang dalam putusannya menyatakan oleh karena Jokowi melanggar undang-undang korupsi.
Melanggar undang-undang APBN, melanggar undang-undang bansos.
Maka pemilu harus dibatalkan dan diulang.
Sementara tidak satupun pihak tersebut.
Sebagai pihak dalam perkara ini, baik Jokowi, DPR maupun para menteri.
Boleh nggak MK mengatakan itu adalah penyebab harus dibatalkan pemilu?
Bawaslu tidak ya, dari hakim?
Silakan ahli dijawab singkat.
Alasan apa bahwa bansos itu diberikan?
Kalau bansos itu legalitas dari bansos.
Adalah setelah disepakati dengan DPR.
Apakah ada alasan atau tidak setelah disepakati dengan DPR.
Setelah disetujui dan diundangkan bahwa bansos itu wajib dijalankan oleh pemerintah.
Tetapi masalah di sini adalah tidak ada alasan untuk memberikan bansos.
Yang tidak disetujui oleh DPR dan tidak ditetapkan dengan undang undang.
Pemblokiran dilaksanakan dengan apa?
Mekanisme dari pemblokiran seperti diakui oleh Kementerian Keuangan bahwa uangnya masih ada di sana.
Artinya tidak dipindah dari satu unit organisasi kepada unit organisasi.
Cuman nampaknya mata anggarannya yang berubah.
Begitu diperlukan dana untuk bansos.
Maka diambil dari kumpulan uang yang sudah diblokir 50,15 triliun.
Untuk dialihkan menjadi tambahan anggaran.
Banyak kejahatan yang tidak atau belum terjadi yang belum diusut.
Tetapi tidak melepas bahwa itu sudah ada kejahatan.
Ya, nanti kita serahkan kepada siapa yang merasa berkepentingan.
Apakah pelanggaran-pelanggaran undang-undang?
Dugaan pelanggaran-pelanggaran dugaan ini.
Undang-undang ini, apakah akan ditindaklanjuti?
Untuk mengusut secara pidana.
Tetapi dalam hal ini adalah pelanggaran ini untuk kepentingan bansos.
Dan untuk kepentingan pemilu.
Dan dalam sidang ini adalah Mahkamah Konstitusi untuk menilai.
Apakah bansos ini adalah legal atau tidak legal.
Bansos adalah jelas seperti saya uraikan.
Bahwa itu adalah untuk pemenangan paslon.
Jadi kalau kita lihat itu banyak diberikan bukti-bukti.
Ada lampiran, ada 40, itu antara lain, ada 40 cuplikan dari berita.
Itu yang menunjukkan bahwa bansos ini diperuntukkan untuk pemenangan paslon.
Jadi ini adalah bukan pendapat saja, tetapi ini adalah sudah ada bukti-bukti nyata.
Yang mulia, boleh kami mengusulkan sesuatu?
Supaya kami ini tidak bingung sebagai pihak terkait.
Mungkin lebih baik kuasa hukum yang menghadirkan ahli menerangkan ahli ini sebenarnya ahli apa.
Apakah ahli pidana, ekonomi, atau ahli nujum, atau ahli apa dihadirkan di sini?
Majelis juga tadi pertanyaan Hotman Paris belum dijawab.
Apakah permohonan pemohon dengan tuduhan Jokowi melakukan korupsi bisa dipakai oleh MK?
Sebagai dasar membatalkan pemilu hanya karena keahlian beliau.
Saya itu serahkan karena keputusannya adalah di mahkamah.
Jadi saya menyerahkannya kepada mahkamah.
Ahli juga tidak harus dipaksakan untuk menjawab, apalagi untuk sama dengan yang diinginkan.
Dan ahli ini kan juga menjawab berdasarkan data.
Jadi bukan hanya berdasarkan omon-omon.
Kan dia yang memulai, dia yang mengatakan Jokowi korupsi, dia yang mengatakan ini.
Dia harus konsekuen dong sebagai ahli menerangkan. Iya.
Iya, tapi pada bagian apakah itu menjadi kewenangan MK kan tidak dijawab.
Ya maksud saya dia sebagai ahli harusnya konsekuen dengan jawabannya.
Anda tidak bisa memaksa seperti itu.
Keterangannya mudah-mudahan bermanfaat untuk pengambilan putusan.